Yang juga jadi sorotan berikutnya dari dunia politik.
Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Bercanda soal tukar posisi dengan Ketua DPR Puan Maharani.
Mega menyebut ingin seperti Puan yang rajin perjalanan dinas.
Dan meminta Puan menjadi Ketua Umum PDIP.
Saat menyebut nama Puan yang hadir di Rakernas,
Mega menyebut soal kesibukan Puan ke luar negeri.
Mega pun bercanda meminta Puan untuk bertukar posisi. Mbak Puan, saya bilang.
Jadi terus saya bilang gantianlah sama saya.
Saya deh yang jadi anggota ketua DPR.
Kamu yang jadi ketua umum.
Di sini terus keadaannya gonjang-ganjing nggak jelas.